Saudara-saudara sekalian, pakar-pakar saya beri tugas. Saya katakan, rakyat sedang susah.
Bagaimana? Bisa enggak kalian para pakar? Kau hitung bantu saya.
Bagaimana caranya? Begitu insya Allah kita dapat mandat dari rakyat, kita bisa turunkan harga-harga semua.
Saya punya pakar antara lain Pak Rizal Ramli.
Dia ahli matematika dan fisika. Orang pinter, hanya orang pinter bisa jadi ahli fisika.
Otaknya harusnya dia jadi presiden. Hanya potongan baju menang saya.
Tapi beliau hitung dengan tim pakar yang bekerja.
Saya tanya, bisa nggak turunkan harga listrik?
Saya tanya, berapa lama?
3 tahun? Enggak, Pak.
2 tahun, enggak, Pak.
Satu tahun, saya kira minimal 1,5 tahun.
Dia mengatakan, tidak Pak, 100 hari pertama.
Saya bilang ke dia, "Eh, Bung Rizal, jangan ngarang kamu.
Saya mau bicara di Senayan. Saya mau bicara di depan ratusan ribu rakyat Indonesia.
Beliau hitung, tidak Pak.
Tidak, Pak, ini hitungan, Pak, bisa kita turunkan, Pak.
Jadi kenapa selama ini tinggi?
Beliau jawab, biasa Pak.
Banyak yang minta setoran.